Magical Nine, promo terbatas. Belanjanya di M-Shop aja.
Ini semua gara-gara Cindy.
Cindy udah ngancurin hidup aku.
Mobil dan rumah sekarang sudah menjadi milik saya.
Bukan milik kamu lagi.
Sudah, jangan lama-lama.
Keterlaluan si Cindy.
Gue gak sadar dia udah ngambil semua kartu ATM gue dan surat-surat mobil.
Gue nggak boleh panik.
Gue masih punya bengkel.
Saya pemilik bengkel baru ini.
Saya yang punya bengkel ini.
Dan saya belum pernah jual bengkel ini sama siapa pun.
Sertifikat bangunan ini dan surat jual beli yang telah ditandatanganin Cindy minggu lalu.
Bener-bener keterlaluan Cindy.
Diam-diam kamu udah habisin semua harta saya.
Biasanya jam segini udah bangun.
Baksonya tadi enak.
Ini Bu RT, saya mau nengokin Bu Ratih.
Karena terakhir kali saya tinggal, beliau kurang sehat.
Tapi dari tadi saya ketok-ketok dia nggak keluar-keluar ya, Bu.
Iya, Bu RT.
Perasaan seharian ini saya juga nggak lihat Bu Rati keluar rumah.
Didobrak aja deh pintunya.
Saya khawatir terjadi apa-apa sama Bu Ratih.
Ya Allah, Bu Ranti.
Udah dingin badannya Bu RT.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bu Ratri udah gak ada.
Kalau saya tidak mengajak Bu Ratih ke Jakarta menemui Doni.
Pasti hati Bu Ratih tidak akan sedih.
Dan Bu Ratih tidak akan meninggal seperti ini.
Gue gak heran, Don, kalau lu gak kenal.
Sama gue. Ibu lu.
terus di keju
Lu nggak ingat? Apa?
Lagi orang lain. Tapi lu jangan lupa, Don.
Tahan lama dan lu gak akan pernah bisa hidup tenang karena lu udah.
Ibu lu sendiri, Don. Gue nggak punya.
Ada di dompet gue cuma tinggal beberapa puluh ribu. Semua harta gue habis.
Ini semua gara-gara Cindy.
Cindy udah ngancurin hidup aku, Cindy.
Kenapa kaki kiriku sama tangan kiriku nggak bisa digerakin?
Pak, kenapa ini?
Kaki kiri.
Saya sama tangan kiri saya nggak bisa digerakin.

Makasih, Bang.
Makasih, Mbak.
Ibu masih ingat saya, Bu?
Masihlah, kamu Doni kan? Anaknya Bu Ratih?
Kamu datang ke sini mau ngelayat ibu kamu?
Emangnya ibu saya kenapa, Mbak?
Ibu kamu kan udah meninggal, Doni.
Sekarang lagi diurus pemakamannya.
Jangan kubur ibu aku.
Ya Allah, Doni.
Aku mau minta maaf sama ibu aku, sungguh.
Jangan kubur ibu aku dulu.
Beliau di dalam kubur, Don.
Doakan aja dari sini istighfar, Don, istighfar.
Aku mau meluk ibu aku.
Aku banyak dosa sama ibu.
Maafin Doni, Bu. Maafin Doni, Bu. Ibu, maafin Doni, Bu. Ibu, maafin Doni, Bu.
Don, sudah Don. Biarkan ibumu pergi dengan tenang. Ibumu pasti sudah mendengar permintaan maafmu. Ayo Doni.